Meski kawasan Bundaran HI belum dibuka untuk hari bebas kendaraan bermotor atau Car Free Day,
Pada Minggu pagi sudah banyak warga yang berolahraga.
Petugas terpaksa membubarkan warga yang berolahraga secara berkerumun di kawasan tersebut.
Kawasan Hari Bebas Kendaraan Bermotor atau Car Free Day di Bundaran HI.
Sudah ramai warga yang berolahraga sejak Minggu pagi.
Padahal kawasan CFD ini belum dibuka pada masa PSBB transisi ini.
Selain berlari, pemirsa, banyak pula warga yang bersepeda.
Petugas yang mengawasi kawasan CFD terpaksa membubarkan warga yang berkerumun saat berolahraga.
Petugas melarang warga yang beristirahat di kawasan Bundaran HI.
Dan diminta untuk melanjutkan kegiatan olahraganya.
Larangan tersebut diberlakukan karena DKI Jakarta saat ini menerapkan peraturan PSBB transisi.
Ya, olahraga karena kan kita udah terlalu lama work from home juga sih salah satunya. Terus jadi ya udah kayak pengen apa ya Mas ya, biar lebih refreshing juga sih.

Kita harus sadar juga.
Jangan sampai apa yang kita lakukan selama ini.
Yang sudah kita sama-sama kerjakan selama ini.
Berjuang selama ini.
Ya jangan sampai sia-sia ya. Jadi.